Ternyata selama ini apa yang Papa takutkan.
Aku bisa hancurin nama baik keluarga kamu.
Aku nggak takut.
Video kamu tanpa selai benang pun.
Aku gak apa-apa kok, Pa.
Papa gak usah khawatir ya sama Raina.
Kalau ada yang kamu mau ngomongin sama papa.
Kamu gak usah takut.
Raina baik-baik aja.
Papa percaya ya sama Raina.
Abisnya gimana? Aku tuh.
Butuh banget cari duit.
Kamu di jalan, nanti kalau ada begal.
Atau perampok. Siti, pagi pun juga bisa kok.
Uang ini untuk Syifa dan juga aku sendiri.
Aku gak mau terus-terusan nyusahin kamu.
Yuk kita Tante Siti dulu ya.
Titip ya si.
Ada kiriman barang lagi nggak?
Dan ini alamat pemesannya.
Jangan sampai telat ya.
Alamat kantornya Afif.
Ntar kamu telat lagi.
Mbak, saya mau antar makanan.
Oh iya, langsung aja ke lantai 2 ya, Mbak.
Udah ditunggu soalnya.
Tapi lewat tangga aja ya, soalnya Rivel.
Kok balik lagi ke kantor?
Masih ada urusan yang belum selesai, Pak.
Aku lagi buru-buru.
Kenapa aku harus ketemu sama dia di sini?
Gimana kalau dia sampai ngenalin aku?
Dia lagi merhatiin aku deh.
Apa dia ngenalin aku?
Kayaknya aku pernah lihat dia.
Tapi di mana ya?
Aku udah deket.
Untung aja Afif gak ngenalin aku.
Ini dia selalu memakai helmnya. Bahkan.
Kalau itu memang benar Bella.
Aku nggak boleh kehilangan jejaknya lagi.
Aku harus ketemu sama dia.
Pasti Cynthia lagi bermesraan sama Gavin.
Iya, ini.
Mah gampang banget.
Kurang ajar banget.
Makin lama makin menjadi-jadi mereka.
Aku udah gak kuat ngeliat tingkah laku Cynthia sama Gavin.
Bukannya aku mau menentang kamu, tapi ini tentang mereka.
Aku udah kehilangan kesabaran dan kamu mau aku diem aja.
Enggak, aku nggak bisa diem aja.
Jangan-jangan Raina dan Radit bertengkar lagi.
Aku harus tahu apa yang sebenarnya terjadi di antara mereka.
Aku udah gak kuat lagi.
Aku gak akan diem aja.
Apa yang dilakukan Cynthia dan Gavin?
Tapi kamu tenang.
Aku gak akan ngasih tahu rahasia tentang Vicky.
Kalau Gavin itu adalah ayah dari anaknya si

aku mau tahu apa yang terjadi di dalam keadaan dia
Aku udah bilang jangan menentang aku.
Kamu nantang aku sekarang?
Kamu tenang.
Aja sayang, gak usah.
kamu tenang aja sayang
kamu tenang tenang terus
Tenang-tenang terus.
Pergi kalian dari sini.
Saya tidak sudi rumah saya diinjak oleh orang-orang seperti kalian.
Papa, tenang, tenang dulu.
Papa jangan emosi.
Kita berdua bisa jelasin ya kan, Gavin?
Iya, Pak, tenang dulu, Pak.
Saya tidak mau lagi dengar semua perkataan yang keluar dari mulut kamu, Cynthia.
Kalian sekongkol memfitnah Bella.
Sehingga Bella diusir dari rumah ini.
Dan anak kamu.
Ternyata bukan anak Afif.
Lihat saja nanti.
Apa yang akan saya lakukan kepada kalian?
Aku harus segera keluar dari sini.
Sebelum ketemu sama Afif lagi.
Kenapa aku harus ketemu sama Afif lagi?
Gimana kalau kali ini dia beneran curiga lagi sama aku?
Kalau Mbak nggak mau buka.
Biar aku buka sendiri.
Udah gak ada pilihan lain lagi.
Saatnya aku menghadapi Afif.
sebelumbapak nampak badan anelin nampak
bukan baga sepertiku
Sampai jumpa.